Jelang Lebaran, sebanyak 12.000 lebih pemudik tujuan Surabaya.
Telah terangkut melalui pelabuhan Trisakti Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Puncak pemudik di Pelabuhan Trisakti terjadi mulai tanggal 27 April hingga 30 April hari ini.
Ribuan pemudik memadati Pelabuhan Trisakti Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Jumat sore.
Meningkatnya jumlah pemudik ini terjadi sejak 10 hari. Ribuan pemudik memadati Pelabuhan Trisakti Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Jumat sore. Meningkatnya jumlah
Setiap hari penambahan jumlah penumpang yang berangkat ke Surabaya sekitar 800 hingga 1.000 orang per hari.
Berdasarkan data posko terpadu angkutan laut Lebaran 2022.
Di Pelabuhan Trisakti ini tercatat jumlah penumpang yang terangkut oleh kapal laut.
Sejak 15 hari hingga 3 hari sebelum Lebaran adalah.
12.432 orang.
Jumlah ini meningkat hampir 3 kali lipat dari tahun 2021.
Di mana jumlah penumpang kurang dari 5.000 orang.
Yanti, salah seorang penumpang asal Banjarmasin, mengaku sangat senang.
Bisa mudik ke kampung halaman suaminya di Surabaya setelah 3 tahun tidak pulang.
3 tahun. Jadi gimana hari ini rasanya bisa mudik?
Alhamdulillah ya, insya Allah senang karena di sana kan mertua.
Cucunya.
Juga cuman ini, jadi kangennya tuh ini ya, insya Allah terbayarkan.
Kenapa jadi memilih dekat-dekat Lebaran, tidak sebelumnya?
Ya, karena masih kerja kami.
Menurut Direktur Utama Kapal Dharma Lautan,
Meskipun saat ini terjadi peningkatan penumpang yang signifikan dibanding tahun 2021.
Jumlah ini masih belum mencapai normal seperti sebelum pandemi di tahun 2019.
Situasi betul-betul normal di tahun.
2019. Berapa?

Kita masih di bawah 20% ya, dibanding 2019. Karena 2019.
Kita boleh katakan situasi sangat normal.
Setiap hari ada dua kapal yang mengangkut para penumpang tujuan Surabaya.
Kapal dari operator PT Dharma Lautan Utama dan PT Berlian Lautan Sejahtera.
Terminal penumpang Pelabuhan Trisakti Banjarmasin melayani penumpang.
Dengan jadwal terakhir pemberangkatan hingga 30 April 2022.
Nanik Hayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.